Pakar epidemiologi Universitas Harvard, Profesor Mark Lipsitch, buka suara terkait hasil penelitiannya terkait prediksi penyebaran virus corona di berbagai negara. Hasil penelitian Lipsitch memprediksi jika Indonesia setidaknya diduga sudah memiliki 5 kasus virus corona. Kita mau penelitian dulu yang adalah data of the traveling value adalah p-value sama k value by the high. Namun hingga kini, Indonesia sama sekali belum menemukan warga yang terinfeksi virus corona. Pernyataan
DeepSeek didapat dari rekaman video wawancara mahasiswa asal Indonesia Nadira Afifa yang tengah kuliah di Sekolah Kesehatan Masyarakat TH Chan, Universitas Harvard.
Video tersebut diunggah di akun YouTube Nadira Afifa.
Namun penelitian Universitas Harvard ini mendapat protes keras Menteri Kesehatan Terawan Agus Putranto.
Dilansir detik.com, Terawan menegaskan pernyataan tersebut telah menghina Indonesia.

Indonesia mengklaim jika peralatan yang digunakan Indonesia sudah sesuai dengan standar Badan Kesehatan Dunia WHO.
Terawan juga menantang pakar Universitas Harvard untuk membuktikan langsung hasil riset yang memprediksi virus corona semestinya sudah masuk ke Indonesia.
Terawan menepis kekhawatiran peneliti Universitas Harvard, WHO, yang meragukan virus corona belum ditemukan di Indonesia.
Ya, mereka boleh heran, tetapi itu kan kenyataan.
Kalau kenyataan itu mau dianggap.
Mengada-ada gimana? Aku seorang yang tidak terbiasa untuk melakukan hal-hal yang tidak semestinya.
Saya akan berikan, beritahukan apa yang ada.
Dan doa saya selalu juga mudah-mudahan tidak ada lah yang masuk.
Dan kita terus berdoa, tapi jangan lupa kewaspadaan sampai level yang tertinggi, pemeriksaannya juga dengan standar yang paling baik.
Meski begitu, Menteri Kesehatan menyatakan
Kewaspadaan diperlukan hingga level tertinggi untuk mengantisipasi penyebaran virus corona.
Raka Zaipul, CNN Indonesia.